Yang sekarang sudah mulai terasa di masyarakat dan sentimen positif terhadap Prabowo Sandi ini sudah dirasakan di setiap lapisan masyarakat.
Nah, kami punya tugas berat di 30 hari terakhir, makanya kami ingin mengajak semua lapisan masyarakat untuk datang ke TPS tanggal 17 April.
Pilih perubahan bersama Prabowo Sandi karena pilihannya sekarang sudah jelas.
Kita sampaikan tadi bahwa kalau mau diteruskan atau mau perubahan untuk Indonesia yang lebih baik, itu yang kita sampaikan tadi.
Dan mudah-mudahan di kampanye terbuka 24 Maret sampai tanggal 13 April dan sesi debat selanjutnya bisa kita berikan penekanan yang sama.
Oke Pak, berarti selamat berjuang.
Mpok Nur juga sampai tanggal 17 April 2019 bagaimana hasilnya.
Kita nanti ikuti bersama dan tadi wawancara saya dengan calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Salahuddin Uno beserta dengan istri Nur Asia Uno.
Itu tadi rekan saya.
Rifana Pratiwi yang baru mewawancarai calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno.
Saya mau ke tadi Rocky mengaku surprise tadi ya.
Siapa yang paling men-surprise kan? Apakah Sandinya atau Marufnya?
Bukan, karena orang agak bosan dengan dua debat terakhir.
Karena itu sebetulnya ini biasa-biasa aja.
Tapi karena perbandingannya dengan yang kurang menggembirakan di dua pertama, maka ini dianggap surprise.
Atau orang anggap surprise tuh.
Tadi saya katakan bahwa Kiai Ma'ruf lebih paham konsep konsepnya dibandingkan dengan Pak Jokowi kalau saya bandingkan dengan sebelumnya itu.
Tapi di akhirnya agak tercecer sebetulnya, mungkin karena daya tahan fisiknya terlalu panjang.
Mestinya debat cawapres paruh dari debat presiden aja.
Nah, Sandi justru di akhir-akhirnya baru terlihat.
Karena kelihatannya dia ingin tumpahkan seluruh pengetahuan dia selama kampanye dan pengalaman dia itu.
Jadi itu sebetulnya secara umum, ya oke.
Tapi Anda lihat Maruf Amin atau Sandi yang unggul secara performa dan substansi dan penampilan sebenarnya?
Ya di depan kamera pasti Sandi lebih unggul karena dia tampil lebih gagah.
Dan ini kan soal visual aja.
Kalau terlihat secara visual ya.
Secara substansi Sandi.
Mengucapkan detail dan.
Kan soalnya begini nih.
Poin dari Pak Ma'ruf adalah normatif.
Benar bahwa dia ingin lebih baik, lebih baik.
Sandi bukan ingin lebih baik lebih baik.
Ingin melakukan sesuatu yang baru sepenuh penuhnya.
Nah, problem Pak Ma'ruf adalah yang basisnya sekarang itu tidak cukup untuk menghasilkan yang lebih baik sebetulnya.
Jadi kalau misalnya soal riset harus ditingkatkan, ada koordinasi pusat riset segala macam.
Dan itu tidak mungkin untuk dipakai proyek yang lebih besar lagi 5 tahun ke depan.
Jadi basisnya yang kurang tuh.
Karena itu sebagai janji ya baik-baik aja.
Tapi realisasinya kan mesti berdasarkan apa yang dicapai per hari ini.
Jadi basis atau uang untuk melaksanakan janji-janji itu tidak ada.
Ya berarti bukan hanya masalah di Maruf.
Sandi juga memakai basis yang ada sekarang.
Misalnya Ya, tapi masalahnya Sandi tidak tergantung pada APBN sekarang.
Kan Pak Maruf kan terus menerus ini APBN mesti dibagikan.
Ya justru itu yang nggak cukup.
Oke, itu secara makro tadi kata Rocky ya Sandi yang unggul secara substansi dan appearance.
Ya, harus Ma'ruf dong.
Ya kalau Rocky ya memang harus Sandi dong.
Dia memang anti pemerintah kan.
Meskipun katanya nggak mau mengaku sebagai pendukung Prabowo Sandi.
Dia nggak, baik dia anti pemerintah gitu aja. Soal dia.
Kalau calonnya empat ya dia dukung yang empat itu.
Kalau calon cuma dua ya dukung itu.
Yang jelas dia nggak dukung Jokowi gitu.
Sejak awal saya sudah sampaikan ya.
Orang pasti pada mulanya underestimate sama Kiai Ma'ruf Amin.
Saya mengatakan tidak.
Saya enggak juga.
Di sebuah televisi yang lain tadi sore saya sampaikan.
Latar belakang kehidupan Kiai Ma'ruf itu sehari-harinya penuh dengan perdebatan.
Ingat ya, Pak Kiai Ma'ruf Amin itu 30 tahun aktif di Komisi Fatwa Majelis Ulama.
Dan 20 tahun menjadi ketua Komisi Fatwa di Majelis Ulama.
Proses keluarnya fatwa itu sudah penuh dengan perdebatan.
Kemudian Pak Kiai Maruf itu 30 tahun.

Lembaga tertinggi di NU namanya Syuriah.
Yang itu sama kayak komisi fatwanya di NU.
Yang hari-harinya itu memang bahtsul masail.
Membahas atau mendiskusikan masalah.
Jadi berdebat itu Berdebat.
Sehari-hari. Sudah sehari-hari.
Makanya tadi ketika technical debat itu sangat lancar.
Hanya mungkin masalah konten yang perlu diupdate.
Kenapa? Konten ini kan masalah pengetahuan, masalah dia in charge dalam dunia itu apa tidak.
Itu yang harus kami sampaikan. Tapi.
Secara keseluruhan ya, saya secara pribadi, saya ini mewakili, kebetulan saya ini punya latar belakang santri begitu ya, saya ini ya.
Saya senang loh dan bangga loh melihat Kiai Ma'ruf Amin.
Yang hari ini secara penampilan dengan sangat pakaian yang sangat sederhana.
Pakai sarung, pakai baju koko, pakai kopiah begitu.
Ini kan penampilan alasan.

Kita pernah tahu di Indonesia ini kan ada cibiran kaum sarungan itu.
Seakan-akan identik dengan kaum terbelakang.
Ternyata ini loh, kaum sarungan hari ini tampil di media dengan tenang dalam suatu perdebatan dalam posisi sebagai calon wakil presiden.
Sampai loh di sini ada representasi masyarakat santri yang bisa menjadi wakil presiden.
Dengan tampil yang sangat begitu tenang dan menguasai persoalan.
Dan ini menjadi energi positif, inspiring bagi kalangan dunia santri yang lain.
Beda sama Sandi.
Sandi ini bisa dikatakan begitu lahir udah pakai sepatu.
Artinya apa itu?
Mapan, keluarganya profesor doktor, ya kan, dia sekolah di Amerika.
Tapi bukan berarti nggak pantas memimpin republik.
enggak enggak enggak bukan masalah itu
Ini masalah latar belakang kehadiran.
latar belakang kehadiran
Tapi kalau Pak Kiai Ma'ruf Amin memang dari kecil ada di pesantren yang dalam tanda petik dianggap kelas kedua selama ini.
Gitu ternyata bisa.
Ini akan menjadi poin positif buat pemirsa, terutama dari anak-anak atau teman-teman santri yang masih di pondok pesantren.
Bahwa kalau hari ini Pak Kiai Maruf bisa tampil di debat di televisi menjadi calon wakil presiden.
Suatu hari Anda pun yang hari ini ada di pondok pesantren akan tumbuh, bisa menjadi calon wakil presiden.
Bisa menjadi presiden dengan penampilan yang sederhana.
Tidak mengubah karakter kesantriannya.
Dan dia tidak larut.
Utuh memandang dengan kaidah-kaidah yang dimiliki.
Untuk menyelesaikan masalah ke Indonesia.
Dan itu meningkatkan nilai perdebatan pada malam hari ini ya.
Kalau Sandi tidak bisa menguasai istilah-istilah kaidah fikih.
Meskipun tadi salamnya terakhir cukup panjang dengan.
Ya itu kan ya lumayan ya.
Tapi kan itu pasti dihafal lah juga kalau kayak gitu kan.
Tapi kalau Kiai Ma'ruf kan tiba-tiba mengagetkan, ngomong tentang.
Ini sudah mulai diplesetkan.
Dudi versus Duda katanya begitu. Gitu.
Nah kan gitu.
Jalan dan sebagainya.
Bahkan Mas Nusron pun nggak tahu 10 years challenge ini kan.
Kiai Maruf lebih tahu dari Anda masalah itu ya.
Jadi lebih milenial.
Lebih milenial gitu.
Boleh beliau ini umur udah 70 tahun.
Tapi pengetahuan udah nggak kalah lah sama Rocky Gerung gitu.
Jadi performa lagi-lagi ini mengejutkan ya.
Di luar ekspektasi seperti kata.
Mengapresiasi apa yang dikatakan Rocky tadi.
Di luar ekspektasi publik.
Tapi saya nggak kaget.
Kalau saya nggak kaget.
Karena latar belakang tadi sudah.
Perdebatan sudah menjadi keseharian dari Kiai Maruf.
Kita akan membahas nanti setelah jeda.
Mengenai detail-detail ada apa namanya.
Misalnya ada lembaga research yang akan disatukan.
Sampai wacana meliburkan anak sekolah dan kuliah ketika hari puasa.
Itu akan kita bahas.
Nanti juga akan ada bagaimana suasana sosial media.
Yang akan dibawakan lagi oleh Tiffany dan Mbak Rustika Herlambang.
Tapi usai jeda, tetap bersama kami.
Masih bersama saya Budi Adiputro.
Dan ada Rocky Gerung.
Setelah ini kita akan berdiskusi juga.
Ada tamu yang tadi di pradebat.
Anda saksikan bagaimana kisah atau suara dari media sosial menanggapi ini.
Tapi kalau kita bicara mengenai warganet.
Ini sebelum kita masuk ke hal-hal yang detail, Rocky.
Seberapa percaya sentimen atau suara warganet itu bisa juga mempengaruhi suara?
Atau suara jujur atau suara robot sebenarnya?
Anda ini kan seleb tweet juga nih Rocky.
Saya kira mesti dianggap separuh itu suara robot sebetulnya tuh.
Karena tradisi ini udah berlangsung bertahun-tahun.
Nah, saya mau dengar.
Ini ada siapa namanya tadi?
Rustika yang akan terangkan itu.
Tapi secara umum memang ada surprise.
Dan biasa surprise itu kemudian di.
Up dengan surprise ala robot.
Lalu jadi rame besok pagi.
Sebelum akhirnya diketahui bahwa oh itu separuh sebetulnya adalah suara robot.
Jadi Rocky percaya separuh genuine, separuh robot.
iya saya kira separoh
Jadi nggak mewakili aspirasi publik.
kalau mas ustron gimana
Aman, saya anggap aja bos separuh robot.
Karena yang nyerang saya juga separuhnya robot soalnya.
Ini bahan apa curhat sedikit.
Seberapa percaya dengan apa namanya suara netizen ini?
Saya secara pribadi ya nggak pernah memperhatikan begitu begitu.
gak pernah memperhatikan
Jadi kalau misalnya ada ini kan, tapi katanya sangat berpengaruh zaman media digital sekarang.
Ya, udah ada yang lain begitu.
Tapi kan Anda tanya ke saya kan ini.
anda tidak berbicara sama sekali ya
Bukan masalah percaya nggak percaya.
Saya tidak memperhatikan isu-isu begitu.
Yang nyerang saya katanya juga banyak di sosial media.
Dan Anda nggak percaya, tapi seberapa penting?
Nggak peduli, bukan nggak percaya.
Beda loh, nggak peduli emang nggak percaya.
Seberapa perlu diperhitungkan oleh para kandidat sebenarnya?
Kalau kandidat pasti semua memperhitungkan.
Kandidat itu di semua level serangan darat maupun udara diperhitungkan.
Di mana ada potensi suara kalau kandidat sekecil apa pun pasti diperhitungkan.
Tapi khusus saya sendiri itu tidak pernah peduli.
Saya ini kalau main politik nggak pernah peduli.
Jadi nggak pernah lihat Twitter?
Nggak pernah peduli survei.
Nggak pernah peduli netizen.
Pokoknya saya bicara masalah.
Ini keyakinan dan analisis rasional saya.
Bahwa masyarakat butuhnya ini.
Nah ini yang kita sampaikan.
Jadi kalau Nusron Wahid tidak, bukan tidak percaya, tapi tidak peduli netizen.
Tapi kita peduli juga pengen tahu sih sebenarnya bagaimana suara netizen.
Coba bayangkan itu di Twitter saya itu.
Twitter saya itu saya hanya nge-tweet selama membuka Twitter itu hanya 200 kali.
Rocky berapa juta?
Saya juga nggak peduli lah.
Separuhnya juga pasti.
Tapi yang kita peduli bagaimana sih suara netizen setelah debat kedua lagi.
Debat ketiga ini ada Fani dan Rustika Herlambang yang siap dengan analisanya.
Terima kasih Budi, Mas Nusron dan juga Rocky Gerung di sana.
Kita akan melihat bagaimana pergolakan atau gejolaknya di media sosial.
Masih bersama saya.
Malam hari ini.
Ada Mbak Rustika Herlambang.
Tadi sudah muncul di pradebatnya.
Tadi seperti kita.
Tadi kita masih prediksi ya Mbak ya.
Kita masih prediksi dan juga hitungannya itu masih seminggu atau 7 hari terakhir lah.
Sampai dengan pukul 16 waktu Indonesia Barat tadi sore.
Nah, ini sudah lewat debatnya.
Debatnya sudah 2 jam.
Saya harus tanya bagaimana pergolakannya atau gejolaknya di media sosial.
Boleh saya buka data-datanya terlebih dahulu.
Tadi kalau di apa?
Di data sampai dengan seminggu terakhir.
Isu yang paling hype di media sosial adalah pendidikan.
Paling topnya ya.
Kita akan apakah berubah di sekarang?
Tapi mungkin bisa dijelasin dulu.
Perang tagar debat cawapres.
Saya hitung-hitung di sini kayaknya Sandi menang banyak nih.
Nah, sebenarnya tadi kan kita sampai sore hari melihat bahwa kenapa sih percakapan debat cawapres itu sepi sekali gitu kan.
Nah, kemudian perang tagar.
tadi empat puluh ribuan ya kalau nggak salah ya
Bahkan perang tagar aja nggak rame.
Biasanya rame banget gitu kan.
Nah, ternyata ini adalah perang tagar yang terjadi hanya pada 2 jam pada saat debat gitu.
Nah, tapi perlu ada catatan nih.
Tadi di sini kan Sandi menang debatnya itu masih sedikit gitu.
Tapi kalau kita buka sekarang sudah 24 ribu.
Ya, jadi ada pertumbuhan yang cepat sekali gitu.
Jadi inilah situasi di media sosial di mana segala sesuatu itu berjalan dengan sangat cepat.
Kita bisa melihat responsnya positif.
Artinya gini, kalau misalnya ngomongin 01, Pak Kiai Ma'ruf, oke, paling ada di dua besarnya lah ya.

Oke, apa nih? Coba saya lihat. Sandi menang debat.
Muda, muda, kaya, cerdas, gesit, ganteng.
Oke, ini perempuan semua kayaknya mungkin.
Itu dia.
Oke, terus habis itu lebih baik yang muda daripada yang tua.
Oke, emosinya seperti apa? Boleh saya buka slide berikutnya. Nah, ini adalah
Selama 2 jam tadi percakapannya tuh seperti ini gitu.
Nah, awalnya gitu ya, waktu kita melihat di awal percakapan itu Kiai Ma'ruf tuh sedikit sekali percakapannya.
Dan isinya hanya.
Didominasi oleh dua emosi kan tadi.
Trust sama harapan gitu kan.
Nah, ternyata ketika masuk ke sepanjang debat itu terjadi pergolakan nih, lihat.
Jadi warnanya hijau gitu kan, itu adalah artinya trust, isinya dukungan gitu.
Nah, tapi pada saat debat pertama kali masuk, lihat warnanya berubah menjadi biru gitu.
Birunya itu adalah berarti surprise.
Mereka tuh terkejut dengan penampilan Pak Kiai Ma'ruf.
Dan Sandi kali ini.
Kenapa di sandi juga warnanya biru?
Karena kalau di kelompoknya Sandi mengatakan ke mana Prabowo gitu.
Oke, dan angka surprise-nya itu kalau saya lihat ada di antara 20 lewat 11 sampai dengan 20.21 ketika 10 Years Challenge muncul.
Jadi sebenarnya kalau kita lihat dari secara garis besar gitu ya.
Dari dua percakapan ini adalah bicara tentang keterkejutan gitu.
Jadi warna biru itu kan mendominasi nih gitu kan.
Dari depan sampai belakang gitu.
Jadi keterkejutan netizen karena mereka menganggap bahwa debat kali ini tuh benar-benar di luar ekspektasi mereka.
Terutama positif memang ditujukan kepada Kiai Ma'ruf gitu.
Karena mereka netizen itu awalnya sangat tidak begitu melihat ke Kiai Ma'ruf kenapa begitu.
Karena di debat pertama itu Kiai Ma'ruf kan membuat satu gerakan-gerakan yang membuat para netizen itu tidak yakin terhadap Kiai Ma'ruf.
Bisa nggak nih gitu, bisa meyakinkan, convincing atau enggak. gitu kan,
Ternyata gitu dalam kejadiannya itu sepanjang emosi itu ada joy yang warna kuning tuh tinggi dan juga emosi biru nih yang dari Pak Kiai Ma'ruf.
Itu mereka menyatakan bahwa ternyata netizen itu merasa puas gitu terhadap perhelatan debat kali ini gitu.
Karena ini di mana Unicorn 10 Years Challenge, kemudian bagaimana Kiai Maruf menampilkan apa festival-festival seni mungkin kayak Glastonbury atau Dayak.

Juga terhibur gitu dengan situasi seperti ini gitu.
Jadi apa namanya, mereka kenapa trustnya tinggi gitu ya.
Jadi trustnya tinggi itu ditujukan kepada Kiai Ma'ruf karena mereka tuh tidak mengira bahwa ternyata Pak Kiai Ma'ruf itu ternyata cerdas gitu.
Dan gak kalah sama Sandiaga yang millennials banget. Betul. Iya, terus
Dia punya kelancaran speech gitu kan.
Kemudian juga apa namanya hafalannya kuat gitu.
Terus kemudian pinter gila gitu kan.
Itu pinter gila itu ada.
Nah, seperti yang tadi muncul di hashtag, itulah yang ada di wilayah Sandiaga Uno gitu.
Jadi netizen itu sangat mengapresiasi Sandi Uno karena satu memang dia cool, ganteng, keren gitu.
Sampai dia bilang ibaratnya ngancingin jas aja keren banget gitu.
Dia wajah tampan dengan janji manis gitu.
Itu perempuan kayaknya yang lebih banyak ngomong.
Ya, terus kemudian mereka juga merasa.
Puas juga terhadap apa yang disampaikan oleh Sandiaga Uno gitu.
Nah, siapa yang menggerakkan ini mungkin kita lihat di slide berikutnya.
Nah, sebenarnya saya ada cerita nih, Mbak.
Jadi slide sebelumnya.
Jadi yang tadi.
Di situ salah satu isu yang menggerakkan itu adalah nih yang pertama nih ya.
Jadi dia ada gejolak yang warna anticipationnya tuh besar sekali pada saat itu.
Itu terjadi ketika Sandiaga Uno mengatakan soal BPJS.
Dan menyebut nama list.
Dan langsung direspons oleh.
Direspon dengan sangat cepat terhadap akun list itu gitu.
Mereka mengatakan bahwa Pak Sandiaga Uno, saya merasa jangan bawa saya dalam debat gitu.
Nah, tetapi dari pihaknya Pak Sandiaga Uno kemudian bertanya gitu di surprise ini.
Emang beneran itu akun list asli atau enggak?
Nah, seperti itu.
Jadi itulah situasi yang terjadi gitu.
Terus kenapa ada
misalnya emosion gitu
Misalnya emotion yang warnanya ungu gitu.
Karena mereka mempertanyakan soal data debat gitu.
Jadi ada beberapa data yang dianggap tidak cocok, misalnya soal pengangguran.
Nah, seperti itu.
Boleh kita ke next slide berikutnya.
Ini bagaimana komparasi dari mulai gender, apa umur, siapa saja yang berkontribusi dalam percakapan tadi?
Ya, betul sekali.
Jadi ternyata siapa bilang Pak Kiai Ma'ruf misalnya hanya direspon oleh yang tua.
Karena sebelumnya kita lihat kan.
Di atas 35 tahun itu cukup tinggi gitu.
Dan menariknya ketika bicara soal Kiai Ma'ruf dan anak muda, mereka tiba-tiba Google gitu loh.
Dan dia mengatakan bahwa oh ternyata di balik Bank Syariah itu ada Pak Kiai Ma'ruf.
Oh, ternyata Pak Kiai Ma'ruf itu seorang yang apa namanya?
Profesor di bidang ekonomi.
Nah, seperti itu.
Jadi ternyata.
Menggerakkan.
Dari orang-orang.
Jadi googling pengen tahu apa pun itu.
Gitu dan sama halnya gitu ya.
Terus kemudian ini dari sisi perempuan dan laki-laki gitu.
Apakah laki-lakinya juga lebih banyak sama dengan Sandi?
Dari 02 berikutnya, slide berikutnya, oke.
Sandiaga memang mendapatkan apa namanya respons yang cukup banyak karena Sandiaga memang dari awal dia sudah aktif di sana dan dia adalah salah satu sosok yang media darling dan mediagenik sebenarnya.
Nah, ternyata sama juga gitu.
Bicara soal komposisi laki dan perempuan ternyata sama. Ketika bicara soal debat 65-35 lagi gitu.
Kita akan masuk ke slide berikutnya, kita akan melihat juga bagaimana, saya bilangnya apa nih, network, jaringan atau apa sebutannya? Ya, jadi
Jadi ini adalah jejaring percakapan yang tadi dari puluhan ribu tadi itu sebenarnya tuh mereka arahnya ke mana, terbagi dalam berapa kubu, apa saja yang disampaikan.
Nah, ternyata di situ kita terlihat bahwa oh ternyata dalam 2 jam kemarin itu ada tiga.
akun gitu ya, atau tiga kelompok akun.
Yang satu adalah kelompok dari kubunya Kiai Ma'ruf gitu ya.
Dan mereka fokus di satu hashtag Wapresku Kiai.
Nih, ini Sandiaga, nah ini dia.
Nah, yang menarik adalah kita itu setiap kali debat selalu memunculkan.
Akun-akun yang organik.
Akun-akun yang awalnya tuh dia nggak pernah peduli gitu lah terhadap debat gitu.
Nah, ini dia kadang-kadang yang warna biru nih.
Jadi dia adalah dia merespon antara Sandiaga Uno maupun merespon Kiai Ma'ruf gitu.
Kalau dibandingkan dengan debat sebelumnya, sebulan sebelumnya debat capres.
Apakah ini memunculkan elemen surprise yang lebih banyak?
Atau tone-nya seperti apa?
Ya, jadi satu di antara tadi percakapan netizen, ternyata mereka sangat puas dengan debat ini.
Kedua ada element of surprise gitu.
Dan ketiga, mereka terhibur dengan debat kali ini gitu.
Jadi intinya positif.
Tapi kalau ditanya kalau data dari analisis Mbak Tika.
01 atau 02?
Kiai Maruf atau Sandi yang lebih
Lebih unggul ya di lini masa selama 2 jam.
Selama 2 jam, kalau dari sisi jumlah percakapan memang yang paling banyak dibicarakan adalah Sandiaga Uno.
Maka apa yang terjadi di malam ini tuh terjadi lonjakan yang luar biasa terhadap Kiai Ma'ruf gitu.
Atensi netizen yang awalnya tuh, aduh Kiai Ma'ruf gitu misalnya gitu kan, dari senior.
Itu jangan underestimate intinya ya.
Nah, ternyata yang terjadi itu di luar dugaan dan itulah yang menggerakkan sebenarnya netizen di malam ini.
Two more to go, walaupun di debat cawapres ini Sandi lebih unggul.
Tapi Kiai Maruf membuktikan bahwa dia bisa dan cukup mendapatkan atensi dari warganet di lini masa.
Jadi buat dari kubu 02 sendiri jangan underestimate.
Walaupun beda generasi.
Mungkin aja masih ada sisa dua debat berikutnya ya.
Kita mungkin angkanya juga akan melebihi Sandi ya, Kiai Maruf ya.
Terima kasih Mbak Tika.
Kita akan lanjutkan layar pemilu terpercaya.
Debat calon wakil presiden 2019.
Di sebelah kanan saya ada Rocky, ada Budi, dan juga ada Mas Nusron.
Tadi Mas Nusron udah lihat-lihat kayaknya udah 2 SKS kayak cukup nangkap.
Nggak percaya sama netizen, tapi lihat ini harus percaya nih Mas Nusron ya.
Nanti dibahasnya sama Budi.
Kita masih akan kembali usai jeda, tetap bersama kami.
Anda masih bersama kami. Tadi kita sudah bicara mengenai Badan Riset Nasional.
Kita akan bergeser ke topik tenaga kerja yang menarik.
Rocky, apa catatan Anda kalau kita bicara mengenai tenaga kerja?
Kalau saya lihat tadi Sandiaga Uno sendiri mengkritik, agak sedikit menyinggung mengenai tenaga kerja asing katanya.
Kemudian ada juga kartu-kartu, misalnya kartu prakerja.
Kartu yang akan diberikan oleh presiden petahana untuk orang yang belum bekerja.
Dan juga Sandi tadi berjanji misalnya akan membuat semua orang tenaga kerja asing harus wajib bisa berbahasa Indonesia.
Gimana komentar Anda?
Seluruh soal itu diawali oleh fakta bahwa ekonomi tidak bertumbuh.
Kan itu dulu perkaranya tuh.
Soal TKA sebagai turunan dari ekonomi nggak bertumbuh.
Masalahnya bukan soal sentimen rasis.
Disparitas upah sebetulnya.
Kan itu soalnya kan.
Jadi kalau solusinya ya naikkan upah dengan berbagai macam kalkulasi dan konsekuensi.
Supaya tidak terjadi iri hati dalam soal upah itu.
Sebenarnya siapa aja yang masuk ke Indonesia itu kalau upahnya itu diskriminatif ya pasti jadi problem kan.
Jadi kadangkala orang dibawa ke dalam isu, kemudian dikreasi di dalam kepala.
Bahwa ini soal politik, ideologi.
Enggak, itu cuma soal kesenjangan aja.
Tapi faktanya real nggak?
Memang kita dihadapkan pada serbuan tenaga kerja asing.
Kalau serbuan tenaga kerja asing tidak menimbulkan kecemburuan sosial, ya orang nggak ada soal.
Tadi soal pengupahan, model pengupahan.
Yang kedua adalah pemerintah berbohong.
Datanya itu disembunyikan itu.
Belakangan baru dibuka ternyata sebanyak itu.
Tapi oke, cuma satu, bukan soal 1 persennya.
Tapi tadi soal disparitas di dalam kehidupan sosial antara tenaga kerja asing dan tenaga kerja dalam negeri.
Itu intinya tuh.
Jadi mestinya itu yang diucapin, bukan.
Kan 1% dari sekian lebih bandingin dengan Filipina, bandingin dengan negara lain.
Bukan itu soalnya tuh.
Kalau ide misalnya mengenai harus bisa berbahasa Indonesia itu make sense nggak menurut Anda?
Itu tambahan aja dari problem sebetulnya kan.
Jadi dicari-cari cara kalau begitu mesti bahasa Indonesia. Oke.
Kalau begitu kalau dia kerja di.
Jawa misalnya mesti pakai bahasa Jawa itu.
Di Sumatera pakai bahasa Medan. Ya kan.
Agak ngaco sebetulnya tuh.
Ngaconya itu muncul karena orang dibuat ribet dengan soal yang sebenarnya.
Itu idenya Sandiaga Uno, Rocky tadi.
Iya, nggak ada soal, saya tetap kritik kalau nggak masuk akal.
Mas Nusron gimana komentarnya?
Kalau tadi Rocky melihatnya itu problemnya adalah upah.
Saya sepakat dengan Rocky.
Bahwa masalah.
Ka ini adalah masalah turunan.
Tapi pokok masalahnya bukan masalah problem upah.
Ini ekonomi nggak bertumbuh.
Tapi pokok soalnya adalah masalah suplai tenaga kerja yang ada di Indonesia.
Tidak sama dengan tingkat kebutuhan kesempatan kerja yang ada.
Ini problemnya di situ.
Nah, itu disebabkan kenapa?
Karena mungkin model pendidikannya yang nggak pas.
Orang menganggur itu kan disebabkan karena hanya dua masalah ruang dan masalah waktu dan tempat.
Ada yang dia butuh pekerjaan di sini.
Dia minta tempat di sini adanya di Kalimantan.
Dia tidak bisa datang Kalimantan karena variabel keluarga dan sebagainya.
Nah, karena itu solusinya sudah betul yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Kartu prakerja itu benar.
Kartu prakerja itu.
Solusi. Apa gimana? Intinya itu apa tuh Mas Ruslan?
Kalau kartu prakerja ini semua usia produktif yang belum mendapatkan pekerjaan.
Supaya dia ada match dengan kebutuhan industrinya.
Dia masuk dulu ke vokasi.
Nah, setelah masuk ke vokasi.
Dia diharmonisasi kemampuan dia.
Di upgrade, di upskill sesuai dengan kebutuhan industri.
Nah, setelah itu dikasih sertifikat.
Jadi bukan bantuan langsung tunai lewat kartu prakerja gitu.
karena orang orang yang belum bekerja
Tafsirnya Rocky yang udah dari awal anti pemerintah aja sebetulnya itu.
Rocky itu sebenarnya gitu.
Dia mengomentari apa yang ada dalam pikiran dia sendiri.
Harusnya kan dia itu mengomentari konsep yang dibangun orang.
Bukan konsep dia sendiri dikomentarin gitu.
Kalau kartu prakerja tadi gimana?
Enggak, ini sebetulnya.
Biar dia selesai dulu.
Konsep ini sebetulnya ada juga di Filipina.
Kalau Anda ke Filipina,
Itu ada namanya Tesda.
Tesda itu apa?
Kayak semacam kebijakan sekolah vokasi bagi usia produktif.
Vokasi jadi intinya Mas Nusron ya.
Di Filipina itu total angkatan kerja setiap tahun itu 1,5.
Kalau di Indonesia 2,8.
Dari 2,8 itu yang ketampung langsung ke dalam dunia kerja itu.
Berarti setiap tahun ada 1 juta yang belum ketampung.
Belum ketemunya kenapa tadi?
dia belum ketampung
Filsafat misal.
Dia mau kerja ke Astra.
Kan butuh penyesuaian.
Nah, kartu prakerja ini hadir untuk itu?
Kartu Prakerja ini hadir untuk itu.
Dimatchingkan dengan ala kebutuhan.
Bukan diberikan insentif di dalam kartu itu, Mas.
Seperti katanya yang gosip beredar misalnya itu jadi apa namanya semacam BLT atau apa ada kartu Indonesia Pintar versi prakerja gitu.
Kan itu kuncinya di vokasi tadi disampaikan oleh ini.
Masuk akal, Rocky itu?
Untuk mengatasi apa tadi yang Anda.
Enggak, itu gini gini ya.
Ya kalau hoki jangan kamu katakan masuk akal nggak masuk akal.
Semua program Pak Jokowi bagi Rocky nggak masuk akal.
Tadi di.
Ada yang masuk akal, tapi banyak yang memang nggak masuk akal.
Kan ini diumpankan supaya memilih petahana.
Sebetulnya kan itu dulu motifnya tuh.
Karena dia tiba-tiba hadir di situ tuh.
Yang kedua, kartu itu selalu menimbulkan, ya orang merasa kalau dia lagi pegang kartu itu.
Artinya dia aman.
Karena itu orang yang tadinya kerjanya separuh di sektor formil misalnya.
Dia merasa mending gue nganggur, nanti dapat kartu, dapat rasa aman.
Sebab sektor formil pun dia potensi untuk di PHK gitu kan.
Ya, karena itu dia akan ambil benefit dari kartu itu tuh.
Walaupun itu sebenarnya mengambil hak orang lain kan.
Orang pindah dari sektor formal jadi penganggur, pura-pura mendaftar di vokasi.
Hanya untuk dapat rasa aman dia punya kartu.
Karena dia bikin prediksi bahwa nanti 3 bulan lagi itu sektor formalnya berhenti.
Lebih baik jadi penganggur kan.
Jadi itu namanya economics, manusia ekonomik akan berpikir semacam itu.
Jadi bikin problem baru sebenarnya.
Problem baru udah pasti.
Itu banyak orang yang akan masuk vokasi.
Begitu vokasi masuk gurunya nggak ada kan.
Padahal udah dia mesti dapat kartu tuh.
Karena artinya nggak ada persiapan itu.
Dibayangin misalnya berapa?
Berapa 28 juta itu.
Lo bisa lebih dari itu yang masuk.
Dan berarti dalam perencanaan 2,8 diasuh oleh guru satu vokasi 10 guru.
Tiba-tiba dibutuhkan 100 guru.
Itu kan macet semua.
Tapi kalau Anda lihat bagaimana tawaran Sandi untuk mengatasi problem-problem prinsipil tadi yang diungkapkan Rocky.
Kami akan segera kembali saja.
Oke, saya ke Mas Usman dulu.
Gimana komentarnya tadi?
Rocky masih meragukan karena memang kata Rocky tidak sesuai dengan kebutuhan pertama.
Lalu bagaimana kalau tadi Anda katakan ada untuk supaya tidak stunting.
Apa namanya, penguatan gizi.
Bagaimana dengan program Prabowo Sandi yang katanya memberikan subsidi anak-anak telur dan apa namanya susu tadi?
Itu bedanya apa dengan program Anda?
Loh, kalau dia revolusi putih itu kan.
Revolusi putih itu kan dia bagi susu dengan.
Ya sebetulnya ya sama bagi pangan juga.
Cuma bedanya dia kenapa memfokuskan susu.
Karena dia mempunyai asumsi bahwa orang itu daya saingnya kurang karena susu.
Tadi sudah dijawab oleh Kiai Ma'ruf.
Usia di bawah 2 tahun, susu paling efektif susu ibu.
Jangan pakai susu-susu yang lain.
Di samping memang itu sebagai tambahan sih boleh boleh saja.
Tapi sebetulnya apa namanya kalau kartu sembako ini tidak digunakan untuk bayi.
Tapi untuk kebutuhan dasar.
Apa nama dasar orang supaya mempunyai asupan gizi yang memadai.
Punya kesempatan untuk belajar gizi yang memadai.
Jadi beda dengan revolusi putihnya Prabowo.
Ya, gitu loh.
Tapi kalau dibandingkan dengan Rocky bilang nggak masuk akal.
Rocky itu nggak usah dibahas. Dia nggak pengalaman.
Dia nggak punya pengalaman lapangan.
Dia Rocky itu dari dulu baca buku. Gini ya.
Kemudian mimpi dan utopi.
Jadi kalau dibentukkan kondisi lapangan pasti nggak pas.
Gini gini, Saudara Nusron.
Gak perlu masuk lapangan untuk mengetahui buruknya kebijakan itu.
Kalau negara kita kaya dikasih kartu orang suka-suka beli apa aja tuh, oke.
Ini negara yang miskin, dipaksain.
Oke, kalau mau dipaksain lebih baik langsung aja BLT itu kasih uang.
Supaya ada uang real beredar gitu.
Tapi you takut kan nanti dia beli rokok.
Ya supaya tukang rokoknya hidup.
Jadi aktivitas ekonomi hidup kalau ada uang yang beredar.
Bukan kartu yang ada di dompet yang menyebabkan ekonomi bergerak.
oh untuk tempat sasaran nih
Dan itu nggak perlu.
Untuk tepat sasaran gimana?
Pasti nggak tepat sasaran.
dia boleh dibeli aja beras
Bukan rokok atau pisang goreng.
Itu artinya mengatur konsumsi orang.
Dia akan belanja apa yang dia inginkan.
Bukan apa yang ditentukan.
Karena itu uang membuat dia bebas untuk menentukan konsumsinya sendiri itu.
Produksinya sendiri itu.
Negara belum tentu tahu apa kebutuhan masyarakat.
Nggak tahu.
Jadi nggak usah sok tahu negara ini dia pasti beli ini.
Justru buat ekonomi itu hidup.
Dinamika ekonomi itu hidup kalau ada otonomi dari pelaku ekonomi.
Untuk mengaktifkan konsumsinya sendiri gitu.
Ini kan perbedaan. Vitamin ya.
Ini kan perbedaan.
Intervensi untuk kesehatan.
Ini kan perbedaan paradigma.
Tentang paradigma bantuan sosial di.
Rocky sangat setuju dengan BLT.
Dalam kondisi normal.
Bukan, kalau mau pilih ya kasih BLT aja.
Kartu sembako murah ini masuk kategori bukan cash transfer.
Ini sama kalau sama kayak PKH itu juga sama conditional cash transfer.
Ini di bidang pangan adalah conditional cash transfer untuk kepentingan pangan.
Lapangan itu terbukti berdasarkan riset dan kebutuhan mayoritas Indonesia.
Orang pasti butuh beras yang bagus.
Ya kalau dia butuh pasti dikasih uang, dia pasti beli beras lah. Selama ini.
Beras hanya dikasih dalam bentuk beras.
Kalau dikasih dalam bentuk beras.
Dia punya kesempatan.
Tidak dia punya kesempatan beli beras yang bagus.
Akhirnya dikasih beras dulu.
Zaman Pak SBY itu Raskin itu.
Yang berasal banyak kutu.
Banyak kutunya, kadang menir dan sebagainya itu.
Oleh Bulog dulu itu.
Tapi kalau kata Rocky kebebasan masyarakat untuk menentukan apa yang dibutuhkan sendiri gitu.
Harus diatur oleh negara.
Semua itu maunya bebas.
Tapi ini kan kita ini pemerintah.
Itu ibarat melihat ke sisi kebutuhan mayoritas rakyat Indonesia.
Ini kan namanya bantuan sosial kan memang intervensi pemerintah.
Bagaimana negara hadir ketika masyarakatnya dalam kondisi susah.
Nah, ketika kehadiran itu dilihat, apa sih kebutuhan paling mendesak?
Yang kedua adalah asupan protein berarti telur.
Tapi kalau kritik Sandi tadi terlalu banyak kartu dan akan diganti dengan satu KTP saja yang dengan chip itu bisa mengatur apa yang kemudian dimimpikan oleh Jokowi Maruf Amin tadi kata.
Sandi ribut amat, kartu nggak bayar aja kok ribut.
Banyak kartu ya nggak apa-apa, nggak nambah duit aja kok ribut.
Tapi menurut Anda dengan kartu-kartu ini, kartu itu, kartu itu tidak.
Karena segmennya beda.
Nggak mungkin yang namanya orang lagi, orang petani yang dia butuhnya itu sembako, dapat KIP kuliah.
Kan nggak mungkin kalau KIP kuliah yang dapat adalah keponakannya Rocky Gerung yang di Manado sana, yang sudah lulus SMA.
Itu dapat KIP kuliah.
Mereka nggak perlu KIP.
Sebaliknya yang keponakannya Rocky Gerung, ya kan ibunya kebutuhannya adalah KSM.
Kartu sembakomu.
Sebaliknya juga kan keponakannya Rocky Gerung yang lain baru lulus SMK yang lagi nyari pekerjaan itu kebutuhannya kartu prapekerja.
Dan itu makanya segmentasi-segmentasi itu kemudian diberikan.
Ponakan saya udah kasih kerja pada ponakanmu.
Baik Rocky dan Mas Usman, kita sudah sampai di ujung dialog kita.
Rocky terakhir, apa yang menurut Anda paling masuk akal dan paling tidak masuk akal dari perdebatan tadi?
Nggak ada yang masuk akal karena gini ya, saya terangkan dulu ya.
Seluruh keterangan dari Kiai Ma'ruf Amin tadi benar, ideal.
Benar dan ideal.
Tetapi untuk mencapai yang benar dan ideal itu, orang bertanya basis Anda hari ini seberapa gitu.
Jadi orang akan ragu loh kalau basis Anda hari ini aja defisit.
Bagaimana mungkin Anda mau tambahkan sesuatu yang lebih ideal dari janji sebelumnya?
Artinya tidak mungkin dilakukan.
Tidak mungkin dilakukan.
Pertumbuhan ekonomi berarti.
Iya, pertumbuhan ekonomi.
Segala macam neraca makro kan itu macet semua kan.
Jadi itu soalnya tuh.
Nah, Sandi punya peluang karena dia baru menjanjikan sesuatu bukan dengan asumsi APBN yang seperti yang dibayangkan oleh Pak Ma'ruf Amin.
Bukan dengan growth seperti yang dia bayangkan.
Jadi sebetulnya ketidakmasukakalan dari petahana adalah mengulang janji yang tidak pernah bisa diwujudkan sebelumnya tuh. Itu.
Oke, dan itu terlihat dalam debat tadi.
Saya mencoba menggunakan logika yang mau dipakai oleh Rocky.
Jangan pakai logika.
Ntar kejebak loh.
Dari mana duitnya?
Emang kalau kemudian Sandi menjanjikan ini, kalau kue emang bisa kuenya bisa nambah.
Belum tentu juga.
belum tentu tapi yang
jadi kuenya tetap sama gitu kan
Kuenya tetap sama gitu.
Sama dengan ekonomi pelambat.
iya ini sama sama tidak masuk akalnya
Hanya saja kalau si Jokowi dan Kiai Ma'ruf Amin ini lebih masuk akal.
Ini saya yakin bisa jalan.
Karena kita tahu sama-sama, kita sama-sama realistis ekonomi global seperti ini.
Uang yang sebelumnya akan sudah dipakai.
Untuk kepentingan pembangunan infrastruktur hari ini kan sudah hampir paripurna.
Udah hampir selesai.
Pelabuhan-pelabuhan udah bagus.
Jalan-jalan udah bagus.
Bandara udah bagus.
Uang ini di trade off ke dalam kepentingan ini.
Sehingga lebih banyak digunakan untuk infrastruktur ditambahin.
Jadi ini bagian dari trade off.
Singkat saja Rocky untuk menutup.
Ya, Saudara Nusron ya.
Mobil itu kalau dia mogok, periksa mesinnya.
Bukan dicuci berkali-kali.
Itu soalnya ya. Saudara Nusron.
Rejim yang udah mogok nggak perlu dicuci lagi.
Masalahnya saya lihat mesinnya mobilnya Pak Jokowi ini lajunya kencang dan nggak mogok.
Iya, udah berkali-kali.
Nggak mogok, nggak mogok masalah.
Malah cc-nya meningkat terus.
Kita bisa debat mengenai mobil mogok.
Aman-aman saja.
Kita bisa debat mengenai mobil yang mogok atau tidak mogok.
Tapi waktu kita nggak bisa didebat.
Terima kasih, Mas Usman.
Waktunya nggak bisa dicuci.
Nggak bisa dicuci.
Terima kasih Rocky atas perbincangannya.
Demikian rangkaian pra dan pasca debat.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi bagian dari bahan referensi Anda.
Dalam memilih di bilik suara pada 17 April mendatang.
Menyitir apa yang pernah disebut salah satu senior saya.
Saya nggak mau sebut namanya.
Beberapa tahun lalu bahwa suara Anda lah yang punya peran.
Untuk menentukan nasib negara kita.
Apakah akan menjadi Republic of Hope atau Republic of Fear?
Saya Budi Adiputro.